Ternyata ancaman gue berhasil naklukin Aldebaran.
Mau apa lagi sih dia?
Saya mau ingatkan.
Tadi ada klien telpon.
Klien dari Jerman.
Kenapa Rena bisa kembali lagi ke rumah ini?
Lebih mengutamakan kebahagiaannya Rena.
Meskipun saya dan Andin.
Pernah kehilangan hak asuh Rena.
Untuk kembali dengan saya dan Andin.
Saya dan Andin.
Ke depannya bisa menjadi orang tua yang.
Baik dan lebih baik lagi untuk menjaga Rena.
Mulai dari hari ini dan seterusnya.
Al sama Mbak Andin.
Situ.
Ayo, Mas.
Mas Al juga dong.
Ayo dong, Mas.
dua dua tiga
Sebenarnya aku senang Rena kembali ke Al dan Andin.
Tapi aku juga penasaran.
Apa yang bikin pihak panti bisa memberikan hak adopsi kembali ke Al dan Andin?
Mengingat dulu hak adopsi itu menemui jalan buntu karena status Andin yang pernah dipenjara.
Nah, kenapa sekarang bisa didapat lagi?
Lagi.
Apa benar hak adopsinya Rena dikembalikan ke Al?
Karena aku menjamin bahwa anak yang dititipkan Elsa adalah anaknya Andin.
Kalau memang benar begitu.
Berarti Rena ini memang anaknya.

Apa ancaman gue itu cukup untuk Aldebaran?
Apa yang sekarang sedang terjadi di rumah Aldebaran?
Gue pengen tahu.
Aldebaran jadi membongkar soal Reina atau enggak?
Dari Nino gue bakalan tahu apa yang terjadi di sana sekarang.
Baik, makasih ya udah datang ke sini.
Gimana? Kamu seneng gak sekarang sudah balik ke rumahnya mama sama papa?
Semoga kamu bahagia, Rena.
Dan semoga Om masih bisa melihat dan ketemu terus sama kamu.
Rena mau juga gak?
Nanti aja sama mama.
Ya udah kalau gitu ajak mama bilang Rena mau makan yang banyak biar Rena jadi sehat.
Ya udah, gitu.
Ya udah.
Terus ngapain aja?
Ada ini nggak ngebahas masalah hak adopsi Reina yang balik lagi ke Al sama Mbak Andin?
Ya nggak banyak sih. Ini kan cuma syukuran aja.
Tapi tadi Al sempat sebutin kalau pihak panti itu memberikan hak adopsi Rena.
Karena mereka mementingkan atau mengutamakan kebahagiaannya Rena.
Jadi Rena bahagia sama Andin dan Al, jadi hak adopsinya ke mereka.
Ya nggak apa-apa sayang, kan aku juga ikut seneng dong.
Akhirnya Rena bisa kembali lagi ke Al dan Mbak Andin.
Yaudah, nanti kamu pulang jangan terlalu malam ya, sayang.
Al nggak jadi bongkar semuanya.
Ternyata ancaman gue berhasil naklukin Aldebaran.
Mau apa lagi sih dia?
Mohon maaf kalau saya mengganggu.
Soal transferan itu, Bu.
Loh, kan saya udah transfer.
Kan ibu baru transfer 25 juta.
Kan saya butuhnya 75 juta, Bu.
Buat biaya operasi batu empedu saya, Bu.
Yaudah, saya transfer lagi ya.
Baik, Bu, saya tunggu.
Terima kasih, Bu.
Kurang ajar Mang Dadang.
Bisa-bisanya dia terus-terusan memeras gue.
Tapi gue gak tahu harus gimana lagi.
Dia yang pegang rahasia penting.
Nanti kamu ambil koran di sebelah situ untuk kita bikin games ya.
Bisa minta perhatiannya ya.
Besan saya, anak-anak saya tersayang dan cucu Oma. Karena ini adalah syukuran selamatan kembalinya.
Reina ke rumah kami. Dan tadi saya lihat kayaknya suasana adem ayem aja, jadi kita mau bikin
Sudah mempersiapkan sebuah game. Jadi game itu untuk menambah kehangatan suasana. Gimana Pak Surya, bisa?
Main game ya. Oke, boleh Bu Sarah, oke main game. Nino, semuanya. Oke, kita main games. Gamesnya simple aja. Randy.
Sudah bantu saya. Jadi it's a very easy game. Jadi nanti kita pakai koran propertinya. Koran dilipat.
Dua dan kalian berpasangan dance di atas koran. Jadi nanti begitu musik berhenti, dilipat lagi.
Sampai pada akhirnya kalian semua getting closer and closer and closer. Seperti itu. Oke, Bu Sarah.
Pak Surya? Oke. Saya coba ya.
Coba ya, oke, pasti bisa Pak Surya. Ya, oke kalau gitu mungkin bisa.
Langsung dibagikan gamenya. Kiki sudah ngerti gamenya? Ibu, satu tim berapa orang isinya? Se-RT dua orang.
Kiki. Jadi satu koran dua orang berpasangan ya. Jadi nanti kalian cari pasangan masing-masing.
Saya jurinya, nanti saya pilih pemenangnya siapa. Oke? Oke, jadi saya harap semua sudah.
Mengerti, nanti korannya bisa diambil di Randy, ya. Pak Surya bisa ambil ke Randy.
Elsa jadi rusak semua acara saya.